Belanja beli batik khas Kuningan buat oleh-oleh.
Apalagi kalau orangnya sudah obesitas, kan tinggi lemak.
Jadi ada dua satgas sebenarnya yang juga.
Dan penyelesaian konflik agraria yang selama ini banyak dialami oleh masyarakat kecil di banyak tempat.
Tapi level PPKM-nya nggak berubah nih Pak Alex.
Saya di rumah karena saya bergejala dan saya memeriksakan diri.
Atau mengurangi volume jalan karena kapasitas jalan yang memang terbatas ya.
Klien pertama kita adalah PT Solusi Bangun Indonesia.
Awalnya hanya 2 sampai 3 motor yang dipajang di rumahnya.
Akibat curah hujan yang tinggi dan musim penghujan.
Saya kira bisa dimaksimalkan untuk kemudian mengambil ceruk yang lebih besar tadi.
Ketersediaan kursi penumpang pada uji coba secara gratis bagi warga ini sudah terisi 98% hingga keberangkatan 24 September mendatang. Nah.
Or the tax liability at hand. Mr.
Diharapkan itu kira-kira berapa bulan?
Kendatipun kita sudah divaksinasi, kita harus menerapkan protokol kesehatan.
Bagi pendengar di rumah, bagi Anda yang sementara
Tangan mananya? Masih ingat? Tangan kanan, tangan kanan saudara pegang.
Membuka Alkitab di tangan Anda.
Di kediaman ZA, keluarga yang diwakili sang kakak sempat menemukan surat wasiat yang ditulis ZA untuk orang tua dan lima kakaknya.
Hari ini saya tahu Shane ya, waktu saat itu saya nggak tahu.
Biasanya Bapak jual berapa harganya nih satu ekor?
Polisi meminta keterangan kepada keluarga dan warga sekitar.

Berawal dari kolektor, pada 2015 dirinya pun memberanikan diri membuka bengkel restorasi.
Panjangnya dan lebarnya dan tingginya?
16. Mulai ayat yang Sampai 17.
Sehingga menghasilkan suara yang khas.
Setelah beberapa saat saya mulai terbiasa.
Yang terdiri atas 15 orang dewasa dan 10 anak-anak mengindikasikan bahwa 20 orang.
Tolong supaya kami didoakan semuanya untuk pelajaran ini. Baik.
Jadi kan tiap hari kan kita disuruh gitu.
Setelah diperiksa oleh tim Gegana Polri,
Tetapi sudah tidak akan banyak membantu.
Apakah cukup dengan tadi hanya imbauan masker dan juga wajib booster?
Padahal hati kecil saya yang ada adalah mata balas mata.
Sampai di 2%, 1% ya mungkin pelonggaran akan terjadi lagi.
Dan kemudian setiap masyarakat harus bisa punya self assessment.
Pertama, terasi yang baik dikonsumsi berwarna coklat kemerahan.
3 tahun terakhir ini aja karena ada kondisi perubahan penjaminan harga minimal itu arealnya sudah meningkat.
Saya penasaran berapa banyak ikan bilih yang berhasil ia tangkap pagi ini.
Saya dan Anda pasti bertanya-tanya.
Kalau 5 kali itu U U U U U U U U.
Setiap harinya ada 8 perjalanan kereta cepat baik dari Bandung atau Jakarta dengan total penumpang mencapai 2.000 orang perharinya.
Sebagian kalangan menilai populasi monyet ekor panjang liar di Gunung Kidul sudah berlebihan sehingga terjadi gangguan.
Adalah None dari Jakarta Utara.
Surabaya belum mampu mengatasi banjir dan genangan.
Pria yang tadi menemukan tabung atau kaleng yang berisi uang itu yang telah dia kembalikan. Tabungannya ya. Oh.
Itu dua kali. Yang pertama saya bilang.

Di balik cerita mengharukan karena populasi bilih yang semakin berkurang, saatnya menjajal kelezatan ikan bilih nih.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Di daerah otak besar satu dan di daerah corpus callosum.
Upahnya 300 hingga 500 ribu rupiah untuk melatih beruk dari kondisi liar.
Tetapi mereka tidak punya jaringan. Jaringan itu kan partai, jaringan itu ormas.
Kemudian karena di sini mungkin tidak ada makanan, dia pergi ke tempat petani.
Pernah pula dilaporkan kasus penularan akibat transplantasi organ dari seorang penderita rabies.
Termasuk sengketa-sengketa tanah, tumpang tindih, termasuk hal-hal atau praktik-praktik yang
Seperti mobil Pontiac tahun 1946, bekas kendaraan bagi kedutaan besar era Presiden Soekarno.
Dengan pola 224 selama bulan puasa.
Bagi mereka yang lansia harus juga mengkontrol penyakit penyertanya.